Perlu tahu lu di mana. Sekarang lu lihat tangan. Kamu nggak usah.
Bercanda nih, Sir. Kamu nggak usah bercanda. Sekarang saya di mana? Tolong keluarkan saya dari sini.
Sekarang aja. Au.
Halo. Iya, ini aku mau pulang ke rumah. Iya, kok kamu jam segini belum pulang sih?
Padahal aku kira pas aku pulang udah ada kamu. Emangnya kenapa? Ayo.
Kangen sama aku ya? Hah? Ya kalau itu mah nggak usah ditanya. Aku kangen banget.
Nah, ini nih yang aku bikin tambah cinta sama kamu. Sekarang gini aja.
Coba kamu meremin mata kamu sekarang. Nanti pas kamu
Melek, nanti ada aku di sebelah kamu. Ya, ini aku pulang sekarang ya. Ya udah, hati-hati ya.
Cie, Mama senyum-senyum sendiri nih. Habis telepon sama Papa ya?
Apaan sih ah, bikin mama malu aja, ya nggak apa-apa lagi. Yang penting kan bapak kamu, bukan orang lain.
Kok foto papa kamu jatuh? Ya Allah.
Eh, Dewi, hati-hati dong.
Sih?
jangan jangan terjadi sesuatu sama andre
dewi telepon aja lagi
Baru 5 menit udah nelfon lagi.
Tadi kayaknya keangkat.
Aduh, aduh gimana ya?
Dewi, udah nggak usah panik kayak begitu.
Bisa aja kan baterai HP-nya Andi.
Perasaan Dewi nggak enak.
Beneran deh, kayak Dewi punya firasat buruk.
Mah, kalau gitu.
Dewi sama Sita pergi dulu.
Mama tolong jaga rumah ya.
Kalau Andre pulang, tolong telepon Dewi ya.
Tapi jangan jauh-jauh ya.
Yuk, ayo. Assalamualaikum.
Orangnya udah kami bawa.
Oke, sekarang juga kami akan laksanain.
Apa yang bos perintahkan?
Dengerin aku, Za.
Kamu jangan ngomong sama siapa-siapa.
Ngapain dia malam-malam ke sini?
Aku harus minta pertanggungjawabannya dia dong.
Za, dengerin aku dulu.
Tunangannya Mas Satria itu sakit.
Gak mungkin Mas Satria ninggalin dia.
Kenapa nggak mungkin?
Aku mau nanya sama kamu, kenapa nggak mungkin?
Dulu kamu itu sama Mas Satria udah mau nikah.
Tapi apa yang kamu dapat, ha?
Kamu dapat kebahagiaan dari dia.
Sama sekali enggak kan?
Yang kamu dapat cuma sakit hati, Mai.
Sekarang kamu masih mau bilang dia nggak mungkin ninggalin tunangannya dia.
Udah lah, Mai.
harus ngomong sama mas satria deh man
udah lah may
Sekarang.
Jangan, jangan, jangan.
Aku udah diperkosa.
Jangan yang lain.
Jadi Maya diperkosa?
Gara-gara nunggu Satria.
Mirza.
Let me go.
Tahu.
Jangan kasih tahu.
Kalau kamu emang mau aku rahasiain semua ini dari siapa pun.
Buat kamu. Sekarang.
Kamu jangan nangis ya. Haji, jangan ngomong ya.
Tahu Maya kan.
Mas Satria nggak tahu ya?
Aku nggak kenapa-napa kok, Mas.
Apa terjadi sesuatu sama kamu?
Ya udah, angkat aja.
Kontrakan kamu nggak?
Aku bicarakan sama kamu. Iya, Mas.
ada punggung minir check bangun
Cak, katanya Mas Satria mau datang ke tempat kos aku.
Baguslah. Sekalian aku mau ketemu sama dia.
La, kamu kok belum tidur? Kenapa?
Nggak bisa tidur, Sat.
Lagi banyak pikiran aja.
Mikirin apa sih?
Kamu tahu juga tentang Maya?
Aku udah curiga lah, makanya sekarang aku mau ke kontrakannya dia.
Ada apa sih sebenarnya?
Enggak deh. Aku bingung ngomongnya, takut kamu kaget, takut kamu jadi kepikiran.
Gak usah deh, lupain aja deh.

Jangan dong, ayo dong kamu cerita.
Nggak apa-apa kok. Ada apa sih?
Udah, cerita aja.
Ya, Maya kayaknya berutang sama orang, Sat.
Dan jumlahnya nggak sedikit.
Berhutang? Berhutang sama siapa?
Dia pernah datang ke aku.
Terus dia minjem uang aku.
Jumlahnya juga nggak sedikit.

Dua kali lagi.
Iya, karena aku kasihan ya udah aku kasih pinjem.
Karena dia pakai ngomong ya.
Dia pakai bawa-bawa aku sebagai tunangan kamu.
Dia sampai sekarang berpikir kalau aku tuh ngerebut kamu dari dia.
Jadi aku harus bertanggung jawab.
Terus, iya dia juga ngancam aku.
Kalau aku nggak kasih,
dia mau nengok aku
dia mau neneh
Dan dia mau bilang semuanya tentang kamu sama dia.
Yang aku takutin,
Itu bisa merusak nama baik perusahaan nenek kamu, San.
Aku nggak nyangka pikiran Maya sepicik itulah.
Ayo udah, aku harus ke tempat dia sekarang.
Aku pergi dulu ya.
ya ini bukan apa apa bukan salah kamu

Aku.
kamu ga usah bercanda miss her
kamu ga usah bercanda
tolong keluarkan saya dari sini
kau lihat tanganmu
ini saya kenapa
ini saya kenapa

lu udah gue suntik
Sampai jumpa.